Ganteng banget nih orang.
Gua harus ngedapatin semuanya dari Demang ini.
Ya, saya ingin memberitahukan satu hal yang sangat penting.
Ini berhubungan dengan hantu.
Apaan sih hantu-hantu?
Takut sama hantu.
Ngapain sih bawa hantu segala?
Aku cinta kepadamu.
Aku sayang kepadamu.
You menduakan cintaku.
Udah bisa sekarang.
Main di belakang layar.
Ada apa ya, Yang?
Aduh, tian benen.
Mama tiada benen.
Lu.
Dah ya, Mang.
Ngapain nangkring di atas?
Cabut lu.
Orang aja.
Saya pacaran aja.
Mojok di atas.
Udah kayak burung aja.
Lu mental aja dah dari situ.
Daripada lu gaet laki orang.
Mau turun kan?
Untung Juleha masih anak emak.
Gue mikir-mikir dulu.
Gaji lu gua naikin deh.
Mau naik turun terserah lu deh.
Pak, tolongin, Pak.
Ganteng banget nih orang.
Gua harus ngedapatin semuanya dari Demang ini.
Saya ingin memberitahukan satu hal yang sangat penting.
Ini berhubungan dengan hantu.
Apaan sih hantu-hantu?
Kok takut sih?
Gue takut sama hantu.
ngapain sih bawa bawa hantu segala
ya allah ya allah ya pak
Allah, ya Allah.
Iya. Ya Allah, ini apa ya?
Ngaku nih. Berlutut kamu. Apaan? Berlutut.
Kalau kamu ingin selamat dalam hidup kamu.
Kamu harus memberikan semua
Harta yang kamu miliki sama saya.
Dan kamu juga harus memberikan cinta kamu.
Kamu harus menikah dengan saya.
Iya, enak.
Kamu harus menurut apa kata saya kalau kamu mau selamat.
Sabar aja ya.
Kagak.
Gue gak mau dipoligami, Bang.
Sabar, sabar, enak di lo.
Gara-gara dukun ramal nih semua.
Kagak mau.
Lu pakai mewek malam-malam.
Hatiku sedang berduka.
Coba mengaji.
Kok ngaji pikir aja?
Apakah tindakan itu nggak sesuai, Kong Haji?
Bini saya selingkuh.
Masih Steve.
Masya Allah, yang bener lu ah.
Dia lagi pada bedemenan di rumah.
Udah begitu bedemenan.
Kagak mau digigit semut lagi, ya.
Nih gara-gara dukun ramal nih.
Kok ngaji banyak kan kamu bunuh.
Bu Emak, si Setip.
Ya udah lah gua mati.
Ella bakalan jadi jodoh gue.
Buruan, kasih tanda kalau Ella bakalan jadi jodoh gua.
Ngapain lu di situ?
Kagak, Pak Haji. Ini kata Bu Mendem.
Berarti tandanya Ella jodoh saya begitu.
Lu pakai otak dong, jangan pakai dengkul.
Dasar lu bener-bener udah gila.
Percayaan. Tadi Bu Mendem yang ngomong.
Dukun ramal kali ini urusannya nih.
Dasar kambing lu.
Itu kambing malah ngejar kong haji.
Eh, itu kambing.
Kasian juga tukang haji.
Tolong dong saya. Aduh.
Bantuin, Kak. Cepi, tolongin kok.
Alhamdulillah. Untung ada lo, Cep, Cep.
Udah kayak penunggu pohon.
Jangan melotot aja lu, tolongin.
Jangan bercanda lu.
aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.